Pemerintahan Jokowi Jusuf Kalla genap berusia 4 tahun pada 20 Oktober.
Di bidang ekonomi, pemerintahan Jokowi JK dinilai belum mencapai sejumlah target ekonomi yang dijanjikan.
Nilai tukar rupiah terhadap dolar dan tumpukan hutang menjadi sorotan lawan politik Jokowi.
Tim ekonomi kubu Prabowo Sandi menilai selama 4 tahun pemerintahan Jokowi JK belum mencapai sejumlah target ekonomi yang dijanjikan pada kampanye Pilpres 2024.
Menurut mereka, kegagalan dalam sektor ekonomi ini disebabkan Jokowi JK sering menyalahkan faktor eksternal ketimbang memperbaiki faktor internal.
Salah satu kegagalan pemerintahan Jokowi JK di mata kubu Prabowo Sandi adalah nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika yang lemah.
Namun tim ekonomi Prabowo Sandi tidak menampik ada sejumlah keberhasilan yang dicapai, misalnya di bidang lapangan pekerjaan dan pengendalian inflasi.
Yang kita lihat sekarang adalah pemerintah ini sepertinya melakukan doing nothing approach gitu ya.
Jadi nggak mau mengambil keputusan yang terlalu mungkin tidak populis.
Kayak misalnya kemarin harusnya harga BBM bersubsidi harus dinaikkan, tiba-tiba dibatalkan lagi.
Maksud kita adalah kalau ingin menyembuhkan penyakit ini ya harus serius.
Kalau penyembuhannya hanya lip service, ya tidak akan sembuh.
Menko Perekonomian Darmin Nasution memberi penjelasan tentang terus melemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika Serikat.
Menurut dia, masyarakat tidak perlu resah karena melemahnya nilai tukar rupiah kali ini berbeda dengan yang terjadi pada 19.
Selain lemahnya nilai tukar rupiah terhadap dolar Amerika, jumlah utang pemerintah yang terus naik juga menjadi sorotan lawan politik Jokowi.
Pada akhir Agustus 2018, total nilai mencapai lebih dari 4.300 triliun rupiah.
Berdasarkan data Kementerian Keuangan, sepanjang 2017 hingga Februari 2018, utang Indonesia didapat salah satunya dari pinjaman bilateral yang nilainya mencapai total hampir 400 triliun rupiah.
Lima besar negara donor utang Indonesia di peringkat pertama adalah Jepang dengan nilai hampir 200 triliun. Jerman di posisi kedua dengan 32,07 triliun, Prancis dengan nilai utang 29,87 triliun,
Tiongkok di posisi keempat sebesar 18,09 triliun dan Amerika Serikat sebesar 7,57 triliun rupiah.
Sementara dari pinjaman multilateral, tiga besar lembaga yang memberikan utang antara lain World Bank menempati posisi pertama pemberi utang sebesar hampir 250 triliun.
Asian Development Bank sebesar 130 triliun dan Islamic Development Bank 12,7 triliun.
Ada pula skema pinjaman yang diberikan ke BUMN dan swasta.
Dan negara terbesar yang memberikan pinjaman adalah Tiongkok.
Pinjaman ini diberikan pada proyek infrastruktur seperti kereta cepat Bandung-Jakarta, LRT, jalan tol Trans Sumatera, dan pembangkit listrik 35.000 MW.
Kalau kita lihat outstanding utang dan pertumbuhan pembiayaan.
Juga mengalami dalam hal ini saturasi atau penurunan dari sisi growth-nya.
Nominal tetap tinggi.
Dan ini yang sering dipakai oleh beberapa politisi.
Cuman melihat nominal, pada lihat underlying growth-nya mengalami perbaikan yang sangat konsisten dalam 3 tahun terakhir.
Kalau kita lihat growth-nya angkanya kecil banget, Pak.
Minus 6,2 dibandingkan tahun lalu yang growth-nya 5,6 dan tahun sebelumnya adalah 5,7.
Pemerintah hingga saat ini masih percaya diri skema pengembalian utang cukup baik.
Yang perlu diperhatikan, jangan sampai komitmen utang baru dipakai untuk menutup utang lama alias gali lubang, tutup lubang.